Oke, banyak ya testimoni dari para penjual daring di seluruh wilayah di Indonesia.
Dan untuk membahasnya kami sudah terhubung lewat Zoom dengan Deputi Direktur Center for Indonesia Taxation Analysis, Ruben Hutabarat.
Selamat malam, Pak Ruben.
Selamat malam, Mbak Feni.
Baik, sehat ya Pak ya, sudah siap ya untuk membahas yang lagi viral ini.
Pastinya, terima kasih.
Siap, ini bahasan tentang akumulasi pajak ya yang dihasilkan dari penjualan daring.
Dan jumlahnya ini kemarin bikin penjual sama temennya shock.
Tapi ini mungkin sekalian buat pengingat untuk tidak hanya para penjual, tapi juga kita semuanya yang masih awam nih.
Tentang bagaimana sih Pak Ruben cara kerja pajak penjualan secara daring ini?
Pajak penjualan secara daring lebih tepat sebetulnya penghasilan yang diperoleh oleh para pelaku usaha yang melaksanakan kegiatan usahanya melalui secara daring.
Daring ini kan sebenarnya cuma tools saja untuk.
Melakukan transaksi ya.
Jadi pada dasarnya pengenaan pajak penghasilan sebenarnya sama seperti kegiatan usaha lainnya yang melakukan aktivitasnya secara offline ya.
Sama persis begitu.
Cuma yang harus diingat adalah ini kan cuma cara melakukan bisnis saja.
Pajak penghasilannya tetap sama.
Bahwa setiap penghasilan.
Dalam hal ini kalau kita berdagang, yaitu laba yang kita hasilkan, selisih antara harga jual dengan harga beli kita dikurangi biaya-biaya, dapatlah laba.
Itu menjadi objek pajak atau undang-undang PPH ya.
Tapi memang ada juga cara pengenaan pajak yang diberikan yang dikenakan oleh pemerintah kepada usaha menengah.
Usaha mikro, kecil, dan menengah.
Yang omsetnya dalam setahun 4,5.
Dia dikenakan pajak bukan dari laba bersihnya, tapi dari peredaran usahanya.
Itulah kemudahan yang diberikan pemerintah kepada para pelaku usaha mikro, kecil, dan menengah.
Nah, Pak Ruben, mungkin ada bedanya ya harusnya sih ya.
Kalau misalnya kayak pajak bagi penjualan yang ada di lokal.
Pasar kan lebih gampang untuk terdeteksi atau didata seperti itu dengan penjualan yang ada di Japrian.
Misalnya kayak tektokan akun pribadi kayak DM Instagram atau WhatsApp kayak gitu itu.
Ini gimana cara kita hitung hitungan kemudian mendeteksi atau mungkin kita bisa mendaftarkan kalau kita nggak tahu caranya?
Nah, pada dasarnya wajib pajak itu menghitung sendiri berapa pajak yang seharusnya disetor ke negara.
Jadi pengenaan pajak di Indonesia menganut sistem self assessment.
Wajib pajak itulah yang menghitung sendiri berapa pajak yang harus dibayar ke negara.
Namun untuk kemudian dilaporkan di dalam SPT ya.
Namun kalau ternyata memang kemudian wajib pajak ini yang seharusnya memiliki penghasilan namun dia tidak melaporkan ke negara.
Di situlah baru pemerintah bisa.
Melakukan pemeriksaan terhadap wajib pajak tersebut untuk kemudian menetapkan berapa pajak yang terhutang.
Jadi tidak lagi awalnya wajib pajak diberikan kesempatan menghitung sendiri, tapi karena dia tidak menghitung sendiri, maka otoritas pajaklah yang datang melakukan pemeriksaan untuk menghitung pajaknya sendiri.
Nah, tentu untuk dapat menghitung sendiri berapa pajak yang seharusnya dibayarkan.
Negara, memang pelaku usaha harus disiplin mencatat berapa penghasilan dia.
Dari transaksi tiktokan di sosmed yang secara langsung.
Berapa penghasilan dia yang diperoleh dari aplikasi marketplace.
Harus ada kedisiplinan memang mencatat itu.
Supaya juga wajib pajak bisa dengan akurat menghitung berapa.

Yang saya bayar ke negara.
Nah, kalau misalnya udah nih wajib pajaknya sudah menghitung-hitung gitu.
Tapi sebelum saya tanya konsekuensi ke depannya, ini cara penghitungannya gimana sih Pak Ruben? Potongan pajak yang didapat dari penghasilannya, kemudian administrasi, terus apa lagi Pak?
Jadi cara menghitung pajaknya berangkat dari.
Kita harus menghitung berapa penghasilan yang kita peroleh dari kegiatan usaha.

Kita. Jadi untuk UMKM dia tidak perlu pembukuan.
Dia cukup hanya melakukan pencatatan.
Berapa omset yang saya terima per hari.
Kalau UMKM dapat omsetnya setiap dalam satu tahun.
Tapi kalau misalnya omset dia, peredaran usaha dia dalam setahun sudah melebihi.
Bisa lagi hanya melakukan pencatatan.
Namun dia harus melakukan pembukuan namanya.
Di situ dia harus melakukan pembukuan yang merekam berapa penghasilannya dan juga berapa biayanya.
Untuk akhirnya didapatlah penghasilan dikurangi biaya sama dengan laba.
Laba itulah yang dikenakan pajak dengan mengalihkan tarif.
Sampai nanti lapisan tarif yang tertinggi.
Kalau berdasarkan undang-undang harmonisasi pajak.
Nah, Pak Ruben, kalau misalnya wajib pajaknya mengisi sendiri,
Ada ketakutan atau ada kekhawatiran nanti bisa di markup gitu gimana?
Cara apa ya menghindari atau Dirjen Pajak ini bisa mendeteksi gitu.
Kalau ada indikasi kecurangan.
Nah, jadi dengan adanya sistem self assessment ini yang berarti kan sebetulnya pemerintah menaruh kepercayaan besar kepada wajib pajak.
Untuk dia menghitung sendiri berapa pajak yang terhutang.
Namun tentu saja kepercayaan itu juga disertai dengan kontrol yang diatur di dalam undang-undang.
Di mana otoritas pajak bisa melakukan pemeriksaan.
Ketika mungkin SPT yang dilihat disampaikan oleh wajib pajak ini.
Banyak terdapat indikator-indikator yang ada indikatornya sendiri secara internal ditetapkan di DJP.
Indikator-indikator yang di luar kewajaran.
Labanya iya di bawah rata-rata.
Memang otoritas pajak memiliki alat kontrol seperti itu.
Walaupun prinsip utamanya adalah kepercayaan awalnya diberikan penuh kepada wajib pajak.
Jadi jangan coba-coba menyalahgunakan kepercayaan tersebut ya, Pak Ruben.
Semoga dengan ini semuanya semakin terinformasikan ya.
Tidak hanya dari sisi penjual tapi juga sisi customer.
Sama-sama kita mengerti ini adalah kewajiban bersama sebagai wajib pajak di negara Indonesia.
Jangan sampai ada lagi yang kecolongan.
Dan tadi ya jangan sampai ada yang curang ya masukin datanya seperti itu.
Pak Ruben Hutabarat, terima kasih sekali atas waktunya bersama kami di CNN Indonesia Connected malam hari ini.